Sementara itu banjir yang melanda 4 kecamatan di kota Tangerang, Banten.
Menyebabkan aktivitas warga terhambat.
Meski tim patroli telah mengimbau warga untuk mengungsi.
Warga tetap enggan dan bertahan di rumahnya.
Produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro memiliki laporannya untuk Anda.
Sampai saat ini tim yang berpatroli yang merupakan gabungan bukan cuma dari BPBD.
Dari Kota Tangerang saja, Satpol PP, namun juga dibantu dengan TNI Polri.
Dan juga pihak berwenang lainnya yang juga ikut berpatroli dari hari Minggu malam.
Sampai saat ini, sampai hari Selasa yang turut bergantian.
Mengevakuasi juga para warga yang juga masih bertahan di kediamannya.
Yang baru bisa dievakuasi saat ini karena sudah berangsur-angsur dari kemarin.
Menyelamatkan harta benda berharganya terlebih dahulu.
Dan di sini pun di tim patroli kali ini saya juga ikut menemani.
Dan kali ini pun juga saya sudah bersama warga yang akhirnya juga turut dievakuasi.
Karena setelah
Berhari-hari berada di kediamannya.
Akhirnya mendapatkan giliran untuk menuju ke tempat pengungsian.
Saya sudah bersama Ibu Dasmania.
Ibu boleh diceritakan Bu, kalau dari Minggu malam kejadian.
Kenapa baru hari ini mungkin baru bisa, apakah memang sudah keputusan Ibu berada di kediaman?
Kemarin udah keluar, kemarin udah keluar.
Cuman kemarin kan ngambil barang, masih banyak barang-barang yang mau dibawa. Gitu.
Dari kemarin mah udah dari kemarin saya tuh.
Sampai saat ini yang terdampak dari keseluruhan 4 kecamatan.
Yang terdampak sekitar 1.028 KK.
Sampai saat ini yang dapat terdeteksi dan juga dapat diantisipasi. Mutia Wiro.